Tahun 2006 kami ada liputan ekspedisi Papua.
Ketika kita naik di ombak itu, mesinnya mati dan perahu kita kemasukan air.
Saya ditugaskan untuk meliput bencana banjir bandang Garut waktu itu.
Salah satu komandan TNI ini mulai ngasih tahu nih, di depan tuh ada arus, ada arus.
Satu perahu itu 10 orang terbalik dan tenggelam.
Budi yang terakhir saya lihat lagi ngejar pelikan isi kaset hasil liputan.
Kita bilang sini sini, dia nggak mau, dia tetap mau ngejar kasetnya.
Pelan-pelan akhirnya ngelepas kamera dengan berat hati.
Habis ada ombak, keluar lagi Budi, mendekat lagi sama kita.
Kita coba-coba kejar perahu, cuman nggak nyampe-nyampe sampai sore.
Kita tenggelam lagi, timbul lagi.
Kita putusin untuk berpisah gitu.
Sama-sama berusaha cari daratan.
Saya tenggelam lagi, cari cara supaya keluar kayak gimana.
Tapi tetap aja pikirannya kamera, kamera gue mana?
Gitu.
Mental kita justru down ketika kita sudah nyampe.
Di hotel tahu bahwa teman-teman kita ada yang belum ditemukan.
Walaupun ini udah lewat 12 tahun, ya harapan kita sih suatu hari ada mujizat yang menyenangkan kita lah.
Ya kameramen nyawanya apalagi kalau misalnya nggak ada gambar.
Dengan jadi jurnalis ini berusaha menjadi mata dan telinga publik.
Tidak ada yang tahu kejadian apa yang akan dialami ketika liputan.
Trauma ya, berhenti nggak?